Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo memerintahkan seluruh jajaran TNI.
Untuk kembali memutar film berjudul G30 SPKI.
Dia mengklaim film kontroversial itu perlu ditonton untuk mengingatkan sejarah masa lalu.
Saat ziarah ke makam Soekarno di Blitar, Jawa Timur, Panglima TNI Jenderal Gatot Nurmantyo menyatakan
Akan tetap memerintahkan seluruh jajarannya untuk menggelar acara nonton bersama film bertajuk.
Pengkhianatan G30S PKI.
Sebelumnya pemutaran film ini menimbulkan pro dan kontra di kalangan masyarakat.
Pasca reformasi, film besutan sutradara Arifin Senur itu tidak lagi diputar.
Pemerintah tak lagi mewajibkan penayangan film yang dianggap penuh propaganda pemerintahan Soeharto.
Sementara sejumlah ormas justru terus meminta kepada pemerintah untuk meluruskan sejarah terkait peristiwa yang tertuang dalam film.
Menyebarluaskan fakta-fakta dan nilai sejarah, begitu ya, kepada generasi muda.
Anak saya juga nggak tahu itu bagaimana kan gitu.
Nah, kemudian yang berhak melarang saya hanya pemerintah.
Menteri Dalam Negeri sudah mengatakan silakan.
Ya kalau kita selama ini meluruskan sejarah, menceritakan sejarah tidak boleh, mau jadi apa bangsa ini?
Di makam ini Bung Karno mengatakan jangan lupa jas merah.
Kan gitu? Jangan lupa jasa.
Cuman fakta dalam film itu masih menjadi polemik, Dan.
Ya biarin aja lah.
Saya tidak berpolemik kok.
Saya tidak berpolemik.
Tujuan saya hanya untuk mengingatkan generasi.